Selamat malam, Anda menyaksikan Go Mudik.
Program terkini seputar mudik.
Yang dibawakan oleh CNN Indonesia untuk Anda.
Kita ke informasi pertama.
Volume kendaraan di jalur selatan maupun jalur utara.
Menjelang libur Lebaran semakin meningkat.
Kepadatan jumlah kendaraan tak ayal menimbulkan kemacetan.
Yang mengular di beberapa puluh kilometer.
Dan untuk informasi selengkapnya kita sudah tersambung.
Dengan koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit.
Di jalur utara Jawa, tepatnya di Tol Brebes, Jawa Barat.
Dan juga koresponden Gloria Angelin di jalur selatan.
Mari kita sapa mereka. Selamat malam, rekan-rekan.
Ini bagaimana kondisi terkini di tempat Anda berada di Brebes?
Sepertinya kemacetan sudah mulai terlihat di belakang Anda.
Bagaimana update terkini?
Ya, selamat malam Olive.
Sampai dengan malam hari ini.
Kepadatan masih terus terjadi di pertigaan Brebes Timur.
Dan memang sejak tadi malam hingga tadi pagi.
Kepadatan untuk masuk di pintu tol Brebes Timur itu bisa mencapai 30 km.
Namun menjelang sore kepadatan terus terurai.
Hingga 4 km saja untuk keluar di tol Brebes Timur.
Tapi titik kepadatan kemudian berpindah ke jalur Pantura.
Seperti yang ada di belakang saya ini.
Di sebelah kiri ini adalah kendaraan atau pemudik.
Yang masuk dari arah Brebes menuju kota Tegal melalui jalur Pantura.
Hal ini disebabkan oleh beberapa hal.
Di antaranya adalah pengalihan pintu keluar tol dari Brebes Timur.
Melalui pintu tol Pejagan sampai dengan Brebes Barat.
Kendaraan-kendaraan tersebut kemudian diarahkan masuk ke dalam Kabupaten Brebes.
Dan masuk ke dalam kota Tegal melalui jalur yang ada di sebelah kiri saya ini.
Baik, itu update-nya itu tadi dari Brebes Timur.
Sekarang kita beralih ke Glory.
Glory Angelin, silakan update-nya bagaimana tempat Anda berada sekarang di Sumedang.
Ya Olivia, saat ini saya sedang berada di Jalan Tandung Sari.
Di mana seperti dapat Anda perhatikan.
Tidak ada kemacetan yang signifikan yang terjadi.
Jika bagi Anda yang ingin mengakses jalur utara melalui Jalan Tanjung Sari ini.
Anda dapat melewati Jalan Tanjung Sari untuk mencapai Cirebon ataupun Brebes.
Karena jalan ini juga dikenal sebagai Jalan Cirebon.
Namun karena dengan adanya tol Cipali Cikopo Palimanan.
Mengurangi tingkat kemacetan dan kepadatan yang ada di sepanjang jalan ini.
Namun tetap Anda perlu perhatikan adanya pasar dan aktivitas perniagaan.
Terutama perniagaan yang terus beraktivitas sampai malam hari.
Menambah tingkat kemacetan di sini.
Di mana sering terjadi di siang sampai sore hari.
Namun selepas sore hari Anda dapat melaju kecepatan kendaraan Anda.
Dalam laju sedang, yaitu sekitar

Dan Anda juga perlu memperhatikan cuaca di sini.
Karena cuaca sering berubah dengan cepat.
Di siang hari terasa panas dan terik.
Dan malam hari menjadi dingin dan hujan sering kali turun.
Tidak hanya untuk mengakses jalur utara.
Namun dari Jalan Tanjung Sari ini Anda juga dapat mengakses jalur selatan.
Seperti salah satunya Malangbong.
Dan setelah Anda melewati Sumedang dan Anda berbelok ke kanan,
Anda dapat mengakses Malangbong.
Namun jika Anda tetap ingin mengakses jalur selatan,
Melewati jalan nasional.
Atau jalan karena.
Aktivitas pabrik dan pasar tumpah yang berada di Rancaekek.
Sudah tidak beraktivitas kembali.
Anda dapat melewati jalan ini.
Namun setelah Anda melewati Jalan Nagreg,
Anda perlu berhati-hati atas akan kemacetan yang terjadi.
Karena adanya perlintasan kereta api.
Di mana kereta api melintas sebanyak 25 sampai 30 kali setiap harinya.
Setiap 5 menit sampai 1.

Dan.
Dengan adanya kondisi ini, polisi
Polisi setempat telah melakukan rekayasa lalu lintas.
Yaitu ketika kemacetan telah mencapai 2 km.
Maka kendaraan akan dialihkan melalui jalur lingkar Nagreg.
Baik, Glory Angelin melaporkan langsung dari Tanjung Sari.
Dan juga sebelumnya ada Istiarto Sigit dari Brebes.
Melaporkan langsung koresponden CNN Indonesia.
Untuk Gomudik CNN Indonesia 2016 kali ini.
Ikut terus informasi terkini seputar mudik.
Di program Gomudik berikutnya 1 jam mendatang.
Dan jika Anda ingin mendapatkan update secara real time seputar mudik,
Anda bisa langsung mengunduh aplikasi GoMudik di Google Play Store.
Saya Olivia Marzuki, sampai jumpa.